Sementara itu, kondisi korban ambruknya jembatan penyeberangan orang atau JPO di Jalan Raya Pasar Minggu, Jakarta Selatan atas nama Abi masih belum sadarkan diri.
Korban berusia 8 tahun tersebut masih dirawat di ruang IGD zona merah instalasi gawat darurat Rumah Sakit Fatmawati.
Abi mengalami luka di kepala dan wajah serta lebam di bagian tubuh lain.
Setelah tertimpa besi JPO dan selain luka di wajah, tulang rahang Abi juga retak.
Jadi saat ini dalam perawatan intensif, jadi dalam keadaan perbaikan.
Kita melakukan perawatan konservatif, artinya tidak ada tindakan pembedahan dan tindakan lain.
Kecuali kita memperbaiki kondisinya dan beberapa luka yang ada di daerah muka sudah dilakukan penjahitan dan saat ini dalam keadaan baik.
Suasana duka menyelimuti.
Kediaman dua korban JPO ambruk di Cagar Alam Pancoran Mas Depok, Jawa Barat.
Keduanya merupakan cucu dan nenek yang akan dimakamkan siang tadi di TPU Srengseng Sawah, Jakarta Selatan.
Dua korban meninggal akibat jembatan penyeberangan orang yang ambruk di Pasar Minggu terdiri dari nenek dan cucu.
Sang nenek bernama Sri Hartati, sementara cucunya yang masih berusia 8 tahun bernama Isyah Zahra.
Jasad keduanya disemayamkan di rumah duka di kawasan Cagar Alam Pancoran Mas, Depok, Jawa Barat.
Robohnya JPO di Pasar Minggu terjadi pada Sabtu malam.
Saat kejadian, sang nenek sedang mengantarkan cucunya untuk merayakan ulang tahun bersama ibunya.
Peristiwa ini menyisakan duka mendalam bagi korban, terutama bagi Darso yang merupakan suami Sri Hartati dan kakek Zahra.
Anak saya ini tadinya udah janjian sama istri saya di stasiun mau naik kereta.

Udah terjadi itu.
Dia aktif banget. Terakhir itu dia minta dibeliin.
Sejak kan anaknya.
sekarang sudah abis
Abdi.
Jadi ya udahlah.
Dia aus perjalanan.
Ya, terakhir kita bercanda-canda kayak gitu, sedih, tapi mudah-mudahan bisa balik pulih.
Keluarga korban merupakan keluarga yang tidak mampu.
Sehingga biaya pemakaman akan ditanggung oleh pemerintah DKI Jakarta.
Kedua korban rencananya akan dimakamkan Minggu siang ini di kawasan Srengseng, Jakarta Selatan.
Fahri Febrian, Depok, Jawa Barat.
kedua korban menangkap anaknya
Dan proses pengangkatan papan reklame yang roboh di Jalan Pasar Minggu, Jakarta Selatan baru berakhir 6 jam setelah petugas pemadam kebakaran mengerahkan 7 mobil penyelamat.
Hingga Sabtu malam, petugas pemadam kebakaran Jakarta Selatan masih memotong puing-puing besi reklame yang roboh di Jalan Raya Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Tujuh mobil penyelamat dibantu 8 truk pengangkut potongan besi dikerahkan membantu proses evakuasi.
Pengangkatan papan reklame selesai.
Setelah 6 jam petugas melakukan evakuasi.
Ruas Jalan Raya Pasar Minggu sudah dapat dilalui kendaraan.
Sementara puing-puing papan reklame ini dibawa ke Kecamatan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Angin kencang dan hujan deras yang terjadi Sabtu sore di ibu kota membuat jembatan penyeberangan orang di Pasar Minggu, Jakarta Selatan roboh.
JPO di Jalan Raya Pasar Minggu ini, tepatnya di underpass Pasar Minggu, roboh pada pukul 15.20 waktu Indonesia Barat.
Sesaat setelah hujan deras yang disertai angin kencang terjadi pada Sabtu sore.
Reruntuhan jembatan menutupi underpass sehingga tidak bisa dilewati.